Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dua ekor ikan arapaima gigas Selasa pagi kembali ditangkap oleh dua orang nelayan di Sungai Rolak Gunung Sari, Surabaya.
Ikan sepanjang 1,5 meter lebih ini kemudian diserahkan ke Balai Karantina Perikanan Surabaya.
Sementara petugas Kementerian Perikanan dan Kelautan Jombang mendatangi pemilik 5 ekor ikan arapaima.
Dan meminta agar ikan segera diserahkan atau dipidana 6 tahun penjara.
Warga Sungai Rolak, Gunung Sari, Surabaya, Selasa pagi dikejutkan dengan penangkapan seekor ikan arapaima gigas sepanjang 1,5 meter.
Predator asal Sungai Amazon ini ditangkap oleh seorang nelayan bernama Haryanto bersama rekannya.
Penangkapan bermula dari salah satu warga yang sempat melihat ikan berukuran besar berada di bawah jembatan.
Keduanya langsung menangkap ikan yang kemudian diketahui adalah ikan arapaima.
Hasil tangkapan kemudian dilaporkan ke Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu Surabaya.
Malamnya, warga Rolak Surabaya kembali menemukan ikan arapaima gigas di pintu air Rolak Gunung Sari, Surabaya.
Berbeda dengan tangkapan sebelumnya, ikan Arapaima gigas kali ini lebih besar dengan panjang hampir 2 meter dan berat sekitar 50 kg.
Sayangnya ikan yang ditangkap mati karena terus berontak.
Sementara petugas gabungan dari Kementerian Kelautan dan Perikanan serta polisi mendatangi lokasi kolam ikan Arapaima milik Masudi.
Di Desa Banyu Arang, Jombang.
Kedatangan petugas untuk mensosialisasikan tentang bahaya kepemilikan ikan arapaima bagi ekosistem.
Petugas akan memberikan sanksi pidana bila pemilik tak segera menyerahkan ikan.
Ikan arapaima itu memang menurut aturan undang-undang tidak diperbolehkan masuk ke wilayah Indonesia.
Dan ikan ini sudah dipelihara sudah lama, 12 tahun.
Itu panjangnya sekitar 2 meter tadi.
Masudin mengaku tidak keberatan menyerahkan ikannya.
Namun ia meminta perlakuan yang sama kepada seluruh pemilik ikan arapaima lainnya yang tidak memiliki izin.
Jadi kalau memang ini nanti boleh dipelihara, syarat dan ketentuannya kayak apa, apakah bikin permohonan.
Seperti halnya kalau di kata Pak Kasat tadi, kalau undang-undang itu bersifat universal, berlaku seluruh Indonesia.
Dari data Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan.
Sejauh ini sudah ada 17 ikan arapaima tertangkap.
Berarti masih ada satu lagi ikan yang belum tertangkap.